Lebih dari 900 bangunan di Pulau Reklamasi kini mendapatkan izin mendirikan bangunan.
Penerbitan izin dari Pemprov DKI ini mendapat sorotan publik.
Penerbitan surat IMB Pulau D yang dikelola oleh PT Kapuk Naga Indah terancam kembali gugur.
Menurut pengamat tata kota Nirwana Yoga, hal itu dikarenakan IMB yang diterbitkan tanpa melewati sejumlah tahapan yang ada.
Salah satunya master plan tata ruang pembangunan daerah yang masih dalam pembahasan DPRD DKI Jakarta.
Ini keluar sementara rencana tapak, rencana induk, bahkan rencana tata ruang di atasnya ini kan belum ada.
Sementara Raperda juga masih dalam proses pembahasan di DPRD.
Ini yang kemudian dianggap melanggar pengeluaran izin IMB tersebut.
Lebih dari 900 bangunan di Pulau Reklamasi kini telah mendapatkan
Izin mendirikan bangunan atau IMB, penerbitan IMB ini mendapat sorotan dari berbagai pihak.
Ada yang menuding Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan diam-diam menerbitkan IMB Pulau Reklamasi.
Namun Anies membantah.
Ada juga yang berpendapat penerbitan IMB ini tidak sesuai dengan beberapa aturan.
Dan benarkah demikian? Apakah tepat memisahkan kata reklamasi dengan IMB?
Kami akan mengelaborasi lebih jauh topik ini bersama narasumber yang sudah hadir malam ini.
Sudah ada Bang Ashraf Ali.
Selamat malam, Mas Raff.
Waalaikumsalam. Terima kasih Bang sudah hadir malam ini.
Dan juga dari pengamat kebijakan publik Universitas Indonesia, Mas Rian Nugroho.
mas rianugroh selamat malam
Oke, kita langsung saja ya.
Soal kontroversi penerbitan IMB ini, saya tertarik dulu untuk menanyakan ke Bang Asraf nih.
Catatan dari DPRD sebenarnya apa?
Ada kejanggalan katanya dengan IMB yang diterbitkan secara diam-diam.
Ada soal inkonsistensi kebijakan juga di sini yang disoroti.
Sebenarnya apa yang dicatat oleh DPRD DKI Jakarta?
Ya, kita kan mengetahui dan mencoba memahami ini kan dari berita-berita ya.
Bahwa setahu kita bahwa bangunan bangunan yang sempat berdiri.
Yang tidak didukung oleh.
Dokumen yang sebagaimana mestinya.
Sesuai dengan aturan.
Pak Gubernur dengan tegasnya menyatakan itu disegel.
Kan gitu ya.
Itu yang kita tahu.
Dan itu menjadi opini di masyarakat.
Masyarakat tahu gubernur tegas pada saat itu.
Kita pahami, kita hargai memang.
Memang kalau bicara soal pemahaman kita reklamasi dengan IMB.
Saya pikir ini sesuatu hal yang.
Berbeda tetapi ada kaitannya.
Kaitannya begitu. Maksudnya apa tuh, Bang Ali?
Konteks reklamasi yang dihentikan itu yang memang belum dikerjakan.
Sekarang ada 3 pulau yang sudah berjalan.
Yang tidak didukung oleh dokumen pada saat itu reklamasinya.
Artinya ada satu wilayah yang direklamasi oleh orang atau badan ya kan tertentu.
Yang pada saatnya.
Selesai masih belum mendapatkan legalitas.
Nah, itu sudah terjadi.
Itu kan itu di argumentasinya pemerintah daerah.
Ini kan sudah ada lahan.
Dan sempat lahan itu dibangun tanpa juga dokumen.
Akhirnya diambil tindakan Pak Gubernur, Pak Anies Baswedan melakukan penyegelan.
Nah, tapi dalam proses kemari perjalanannya.
Nah, saya ya kita terus terang di Dewan nih, Wakil Ketua Pak Taufik ya.
Pak Taufik itu kan wakil ketua dari Gerindra, partai pendukungnya Pak Anies.
Dia cara menyampaikan bahwa dasarnya apa gitu kan.
Karena IMB itu ketika dia terbit harus didukung oleh berbagai dokumen.
Ya, oleh sertifikat, oleh lalu disesuaikan dengan.
Tata Ruang.
Apa karena raperda ini nggak rampung-rampung gitu, akhirnya dikeluarin aja deh IMB-nya gitu?
Ya nggak bisa, ini kan negara, ini kan pemerintahan.
Jadi komunikasinya selama ini bagaimana?
Ini yang saya ingin sampaikan bahwa kita dalam proses ya kan.
Dalam konteks yang tadi reklamasi yang pulau yang sudah jadi ini kan ada usulan dari pemerintah daerah yang masih juga di posisi biro hukum sekarang ini.
Masih mau direncanakan kajian akademisnya masih dipersiapkan atau sedang dikerjakan.
Nanti akan dibawa ke DPRD, itu kan dua peraturan daerah, zonasi dengan reklamasi itu.
Jadi kalau dua peraturan daerah itu sudah selesai, baru bisa diproses lebih lanjut kan.
Tanah yang telah direklamasi tadi.
Apakah itu jadi bangunan, untuk apa bangunan itu peruntukannya?
Lalu status wilayah itu apa? Jalur hijau kah atau perkantoran kah atau pemukiman?
Itu kan harus disesuaikan dengan peraturan daerah yang ada RDTR-nya.
Jangan nanti ini sudah dibangun, lalu perdanya menyesuaikan yang sudah dikerjakan, kan nggak boleh gitu.
Oke, tapi kan dipakai pergub, Bang.
Itu berarti lemah.
Nggak bisa begitu atau bagaimana?
dasarnya waktu itu pak anies begitu
Kalau bicara undang-undang, kalau bicara undang-undang kan pergub itu turunan dari perda.
Iya dong, ya kan peraturannya kan begitu.
Kalau Pergub tahun 2016 kan maksudnya kan. Kan turunannya dari peraturan daerah harusnya.
Pergub yang digunakan itu apa turunan peraturan daerah yang mana?
Ini yang sebenarnya gini ya, sebenarnya situasi ini kan kami.
Atau saya dari fraksi Golkar hanya ingin minta penjelasan saja kepada Pak Gubernur.
Ya soal salah benar apa nanti kan kalau ada penjelasan lebih luas ya, lebih transparan.
Masyarakat juga jadi tahu.
Bahwa apa alasan pokok yang mengakibatkan IMB untuk 900 bangunan lebih ini terbit gitu.
Sudah bersertifikat kah?
Atau sudah ada peruntukan ruang ini untuk apa.
Bangunannya. Apa?
Jadi ini sifatnya teknis.
Sebenarnya bicara soal teknis ada dinasnya yang mengelola.
yang urus gini ya pak
Dinasnya diem aja nih sekarang.
Sebelum lebih lanjut ke Bang Ali, saya ke Mas Rian deh kalau gitu.
Kalau sudah begini gimana, Mas Rian?
Maksudnya kemarin kan sempat menolak reklamasi.
Tapi kemudian IMB diterbitkan di lahan yang direklamasi.
Apa ini kemudian catatan dari Mas Rian melihat kebijakan ini?
Nomor satu, kita harus menyadari masyarakat Jakarta ya.
Bahwa pemerintah DKI Jakarta mengalami krisis tata kelola yang baik.
Pertama, kita lihat dari segi kebijakannya saja.
Yang namanya tanah di kawasan reklamasi itu harusnya selesai setelah ada yang namanya itu perda zonasi.
Jadi tanah di tempat reklamasi itu tanah yang belum selesai status hukumnya.
Belum selesai ya?
Belum selesai. Kenapa? Perda zonasi masih dikerjakan.
Itu dulu Pak Ahok jatuh. Kenapa? Perda jonasi belum selesai, dia udah garap dulu.
Padahal perda zonasi itu bisa dipercepat kalau kajiannya selesai.
Tapi kajiannya nggak selesai karena pemerintah DKI Jakarta tidak pernah speed up itu, tidak invest di situ.
Nah, jadi pertama adalah.
Krisisnya adalah karena ada kebijakan yang dilanggar.
Tanah reklamasi itu bukan tanah yang secara hukum itu sah. Kenapa?
Itu tanah yang harus jadi dulu pakai perda zonasi. Jadi nggak susah. Ini masalah yang mudah dibikin susah aja.
Begitu perda zonasi selesai, turun pergub selesai.
Sekarang namanya perkup kan nggak ada cantolannya. Cantolannya mencantol-cantolkan aja.
Ada yang menyebut 95 macam-macam. Padahal itu semua adalah masalah bahwa kita tidak ikut yang namanya.
Rentetan kebijakan yang ada. Pertama.
Kedua, di mana pelanggaran good governance-nya? Transparansi.
Kita tahu bersama yang namanya reklamasi ini udah kejadian, udah seperti ini. Kita nggak bisa bubarkan lagi.
Tetapi untuk membuat kebijakan lanjutannya harus prinsip pertama adalah transparansi.
Transparansi pertama jangan dengan masyarakat deh, dengan DPRD saja. Paling penting.
DPRD sama meminta tanggapan, penjelasan, itu artinya nggak transparan.
Harusnya DPRD sebagai istrinya eksekutif.
Tidak usah nanya, tapi diberitahu dulu.
Jadi krisis kedua adalah gitu. Krisis ketiga adalah ini yang namanya krisis yang namanya state of exceptions.
Ada filsuf Italia, Agamben namanya, teman saya yang menulis disertasi tentang itu. State of exception.
Jadi negara di dalam sebuah pemerintah dalam sebuah negara demokratis, dia menciptakan sebuah eksepsi.
Dan untuk dia membuat keputusan eksekutif yang mendistorsi demokrasi.
Jadi kita berbicara demokrasi tapi eksekutif mendistorsi demokrasi.
Istilahnya adalah, oh ini yang namanya diskresi. Bukan, ini bukan diskresi.
Diskresi itu adalah sebuah kejadian kecil-kecil.
Dan itu berbeda dengan diskresi tadi.
Oke, Mas Rian, kita tahan dulu. Nanti saya juga tanya ke Bang Ali, transparansi yang seperti apa yang tidak tersampaikan begitu ya.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Dan memang sejak awal kita memulai program ini kita sudah menghubungi pihak dari Pemprov.
Namun memang belum ada.
kita sudah menghubungi pihak dari pemprov
Kita terus mencoba.
Dan sebelum kita lanjutkan ke Mas Rian dan juga Bang Ali.
Saya ingin memperlihatkan ini ada grafik quote dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mengatakan.
Dikeluarkan atau tidak IMB, kegiatan reklamasi telah dihentikan.
Nah, Pulau C dan Pulau D sudah ada di RT RW DKI Jakarta, namun belum ada di RDTR DKI Jakarta.
Oleh karenanya gubernur saat itu mengeluarkan Pergub 206 tahun 2016.
Dengan mendasarkan pada PP tersebut.
Jika tidak ada pergub tersebut, maka tidak bisa ada kegiatan pembangunan di lahan hasil reklamasi.
Suka atau tidak suka atas isi pergub itu apa tuh tadi?
Artinya yakin sekali bahwa kemudian yang kebijakan yang dilahirkan ini tidak ada yang salah, Bang Ali. Gimana?
Ya, itu kan.
Yang diperlukan sekarang.
Interpretasi dari pemerintah DKI gitu kan.
Transparansi apa sih Bang sebenarnya yang ingin diperoleh begitu?
Nggak ada transparansi yang berlebihan.
Tapi kan sebagai wakil rakyat, representasi rakyat, kita juga ingin tahu saja sebenarnya.
Kenapa kita ingin tahu?
Karena kita juga ingin menjelaskan juga kepada rakyat kalau ditanya, kenapa tuh kok ada IMB?
Gubernur atau pemerintah DKI mengeluarkan IMB.
Apa dasarnya ketika kita bertemu dengan masyarakat kan?
Kalau kita kan kita bukan lembaga teknis.
Yang teknis itu adalah eksekutif.
Dia yang mengeksekutor kan sebagai lembaga eksekutor.
Sehingga kalau memang demikian, karena ini sudah menjadi di arena publik ya.
Sebaiknya memang dijelaskan saja, itu yang kita minta.
Supaya ini nggak jadi kontroversi yang berkelanjutan.
Jelaskan lalu titik temunya di mana.
Tapi kan perspektif eksekutif dan dewan kan seharusnya.
Nanti kan ketemu pada saat penjelasan.
Kan nggak harus gubernur yang menjelaskan.
Kan ada lembaga teknisnya yang mengeluarkan IMB.
Ada kepala dinas, ada dan perangkatnya.
Itu tolong dijelaskan lagi kepala dinasnya.
Kepada dewan yang juga bicara soal teknis.
Apakah di Komisi D yang menyangkut masalah pembangunan.
Ya kan, sehingga ini jadi clear gitu maksud saya.
Jadi jangan di sana diam.
Kita bersuara terus kan jadi masyarakat jadi bingung.
Oke, kalau ada yang diam, ada yang bersuara, ada yang nggak klop gitu, Bang.
Maksudnya ada distorsi komunikasi begitu atau gimana sebenarnya?
Kalau ini perdebatannya diwacanakan melalui media, melalui publik, melalui ini segala.
Kan nggak clear berarti.
Mendingan saya sarankan dari kami fraksi Golkar.
Dari pihak eksekutif ya dah duduk.
Apakah itu dalam rapat kerja dengan komisi atau secara khusus dengan pimpinan DPRD.
Karena pimpinan DPRD-nya saja nggak ngerti gitu kan, bagaimana dengan yang lainnya.
Jangan-jangan ada yang kuat ngelobi bang atau gimana?
Tapi persoalan ini titiknya adalah pada saat itu disegel, ini memang harus dipisahkan.
Kalau reklamasi udah nggak diberikan izin lagi.
Tapi seperti yang Pak Rian sampaikan.
Walaupun dia juga berdiri di atas tanah reklamasi begitu.
Iya, kalau sudah ini kan tadi dari awal saya katakan bahwa tiga pulau ini sudah memang sudah terjadi.
Tapi harus didukung tadi oleh regulasi yang jelas.
Regulasi yang tepat adalah peraturan daerah tentang zonasi ya kan.
Ini harus jelas kalau memang peraturan daerahnya sebagai acuan, selesaikan dulu, gitu kan.
Baru, ini kalau ditanya sama Biro Hukum.
Biro Hukum menyampaikan masih dalam persiapan.
Kajian akademis artinya masih dalam penggodokan istilahnya.
Kalau ini IMB hadir, dasarnya pergub yang disampaikan oleh Pak Anies.
Silakan saja, tapi ya argumentasinya dikuatkan gitu.
Pergub itu apa cukup kuat sebagai alasan dengan terbitnya IMB?
Bagaimana dengan sertifikasi tanah yang ada di sana?
Bagaimana dengan peruntukannya untuk apa?
Ya kan begitu, sehingga IMB itu jelas peruntukannya apakah memang itu untuk bangunan-bangunan mewah.
Atau untuk rumah rakyat atau jalur hijau atau perkantoran kan di dalam rencana detail.
Menggugurkan apa yang sudah dikeluarkan sebelumnya begitu ya?
Kalau peruntukannya berbeda begitu.
Kalau pergubnya nggak ada.
Ini kan alur pikir secara logika hukumnya.
Kalau peraturan daerahnya belum ada.
Ini sudah terjadi, apalagi sudah ada IMB.
Nanti peraturan daerah ini itu menyesuaikan dengan apa yang sudah terjadi dong.
Kan nggak begitu logikanya nih ya.
Jadi ini bukan sesuatu yang apa ya, perdebatan ini.
Saya pikir bisa selesai.
Butuh penjelasan begitu ya.
Kita cuma minta penjelasan aja. Bang Ali.
Saya ke Mas Rian lagi.
Mas Rian, kalau gitu yang disampaikan oleh Pak Anies ini.
IMB dan reklamasi adalah dua hal yang berbeda.
Emang begitu kalau secara peraturan atau bagaimana?
Secara kebijakan publik ini korupsi kebijakan.
Oke. Sesuatu.
Itu yang tidak boleh dilakukan tapi dikorupsi dengan dilakukan eksekusi itu.
Ini memang sering beberapa kasus terjadi.
Biasanya kondisi ini triggernya apa?
Karena ada kepentingan tertentu.
Tapi kan kita nggak menafikan kalau investasi itu penting ya.
Iya, tapi kalau investasi nggak boleh ngawur dong.
Jadi gini, masalahnya kan saya yakin.
Pemerintah DKI Jakarta tahu bahwa kita perlu perda zonasi dulu.
Sudah tahu seperti itu, tapi diterobos ke tempat yang lain.
Sehingga prinsipnya gini, lebih baik minta maaf ketimbang minta izin.
Kenapa sama-sama tahu?
Misalnya gini, toh nanti kalau udah dikeloni toh juga dikawinkan begitu loh.
Nah, kalau DPRD cuma terima jadi.
DPRD juga menurut saya juga mengkhianati publik.
Kenapa? Ini nggak boleh seperti ini.
Kenapa seperti itu?
Harusnya prosedur dijalankan dulu.
Tapi jangan dimarahin DPRD-nya, kenapa?
Mungkin DPRD memang ditelikung.
Nah, untuk itu saya sarankan bagus.
Ada dialog antara pemerintah DKI eksekutif dengan legislatif.
Tetapi tidak cukup itu.
Menghadirkan juga tokoh masyarakat, akademisi, pakar.
Dan mereka bukan mendengarkan, tapi ikut berbicara.
Ingat loh, DPRD tidak cukup menjadi wakil masyarakat karena DPRD mempunyai keterbatasan. Ada minta pendapat.
Baik personal teknis, macam-macam.
Disupport oleh tokoh masyarakat.
Kedua, lihat ya.
Sekarang itu kebiasaan kita punya eksekutif kita ini.
Itu satu jalur aja.
Pokoknya ada masalah jelaskan.
Jelaskannya kepada wartawan toh.
Wartawan bisa tanya.
Wartawan juga terbatas kemampuannya.
Coba berani nggak debat terbuka dengan publik, dengan tokoh masyarakat.
Bukan tujuan menjatuhkan pemerintah.
Ketemu gimana baiknya.
Ingat loh ya, pakar tidak selalu mencari kesalahan.
Dia ketemu kesalahannya, terus bagaimana baiknya?
Karena sama-sama hidup bersama.
Jadi eksekutif sama legislatif sama-sama salah ini atau?
Ya, betul. Kenapa?
Karena menurut hemat saya, ke depan ya.
Apabila ada masa seperti ini, jangan khawatir.
Undanglah beberapa pakar.
Karena kita itu pakar, itu kritis.
Tapi ingat, pakar itu kritis tapi tidak boleh nyinyir.
Dia harus kasih solusi.
Kalau dia menyinyir doang, kasih pergi.
Makanya saya berikan solusi adalah satu.
DKI Jakarta speed up untuk perda zonasi.
Kalaupun juga boleh dikeluarkan dulu.
Kenapa? Peraturannya seperti itu.
Korupsi itu sampai ke kebijakan korupsi semuanya itu.
Dan kita nggak boleh kasih contoh yang jelek. Nah.
Yang namanya speed up untuk yang namanya kajian-kajian tadi.
Tapi jangan ditunda-tunda.
Kapan Pak Ahok itu berhenti?
Itulah DKI Jakarta, DPRD udah minta itu.
Nggak pernah dikerjakan.
Ketika itu ditunda-tunda, it must be something wrong.
Mau jangan seperti itu.
Berarti nggak bisa ya dikotomi antara reklamasi dan IMB?
Nggak bisa, karena ini bukan tanah yang sudah ada.
Karena yang di-create.
Jadi nama reklamasi Jakarta itu memang tidak salah.
Tapi bukan berarti kalau tidak salah secara konsep kemudian secara hukum kebijakan ditabrak aja.
Ini negara yang sudah merdeka, ada aturannya loh.
Ada indikasi abuse of power begitu? Sudahlah, kita nggak terlalu jauh lah.
Ini masalah karena sudah tahu tapi dipaksakan aja.
Kita perbaiki bareng-bareng.
Tapi yang pertama, eksekutif harus ngerti bahwa ini salah.
Kedua, jangan biarkan DPRD ini dikacangin.
Jangan ini. Oke. Ya.
Saya sebagai masyarakat protes juga.
Oke, Bang Ali.
Bicara soal DPRD ini kan bekerjanya DPRD sesuai dengan regulasi yang ada.
Kalau sesuatu yang ingin dikerjakan oleh pemerintah daerah berkaitan dengan masalah-masalah, katakanlah soal ini.
Ada peraturan daerahnya.
Ketika bicara soal peraturan daerah dibahas itu nggak sehari dua hari oleh DPRD.
Dan tidak hanya DPRD saja yang berbicara soal peraturan daerah, diundang pakar, masyarakat untuk kita dengar pendapat berkaitan dengan itu.
Baru peraturan daerah itu bisa diselesaikan dan diusulkan kepada.
atau kepada komendagri
Kan itu prosesnya.
Jadi kaitannya dengan ini terus terang saja memang kita kan juga kalau kita tahu, kita paham, mungkin kita nggak bertanya.
Ya kan gitu.
Karena ini persoalannya ada perbedaan persepsi, interpretasi dari persoalan persoalan penggunaan penggunaan regulasi yang ada.
Kalau Pak pemerintah daerah berdasarkan peraturan gubernur, kalau kita beranggapan bahwa perdanya belum ada kok bisa ada.
Jadi perlu ada titik temu yang sehingga ada Duduk, ya kan. Bersama begitu ya, Bang, ya?
Jadi ada tabayun lah bahasanya.
Ini biar clear gitu.
Jadi nggak salah persepsi, nggak nanti kita nggak mau nuding siapa-siapa nih masalahnya.
Mas Rian ditahan dulu.
Kita juga nanti akan melihat kemungkinan apakah ini lanjut atau tidak, atau malah jangan-jangan ada moratorium juga nih.
Jadi kita akan bahas lagi CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Kita kembali ke diskusi kita malam hari ini.
Tadi Mas Rian, sebelum kita break.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa.
Lahirnya kebijakan ini sebenarnya kan lebih kepada.
Bagaimana menyenangkan publik begitu ya, menyenangkan pihak pengembang atau masyarakat lah.
Katakan begitu, sembari perdanya juga digodok oleh DPRD.
Itu gimana? Kan seharusnya bisa-bisa aja kayak gitu atau.
Nomor satu begini, yang penting itu yang namanya pemerintah, apalagi eksekutif.
Jangan menciptakan kecurigaan-kecurigaan.
Ini kan jadi curiga toh. Tadi ada katakan kecurigaan toh.
Kok ini harus menyenangkan. Kebijakan publik itu memang harus membuat semua orang harus oke, senang.
Tapi yang penting semua orang harus hari hebat.
Bukan kemudian melalui jalan-jalan buat orang curiga ada apa, ada apa.
Kita tidak boleh lagi hidup di dalam kehidupan yang serba curiga.
Jadi pemerintah daerah, terutama eksekutif, tidak boleh membuat satupun kebijakan, tidak boleh satupun.
Yang menciptakan kecurigaan. Kenapa? Begitu distrust muncul, kita repot nanti.
Buatlah itu terbuka, transparan.
Toh Pak Gubernur itu adalah seorang yang mengklaim beliau transparan kan.
Kenapa sih tidak gitu loh.
Jadi jangan khawatir, transparansi tidak membuat orang itu dijatuhkan, tidak kok.
Kita tuh pengen semuanya nggak harus telanjang loh ya.
Tetapi ketika hal penting penting, contohnya berhubungan dengan reklamasi.
Ini bola panas. Bola panas jangan main selintat-selintut gitu loh.
Coba bagaimana di manajemen nih, bisa kok.
Dan kalau memang itu investasi sudah besar.
Bukan berarti kita mengajukan investasi itu.
Tapi kan ada cara yang itu sangat baik.
Caranya semua udah tahu. Cara udah tahu kenapa sih kita tabrak gitu loh.
Kalau udah ada caranya, stepnya ada, sudah mau gitu ya, seperti ini.
Ini cewek udah mau menikah dengan cowok, kemudian udah tinggal nikah.
Kenapa sih kok nggak nikah, tiba-tiba punya anak? Itu kan jadi orang bercuriga. Kenapa dia?
Ya nomor satu adalah jangan pernah membentuk pemerintahan yang serba curiga. Analoginya begitu ya.
Dicuriga, kita juga curiga, maka juga janganlah.
Nanti Pak Anies nggak efektif. Maka saran saya nomor satu, Pak Gubernur harus belajar betul.
Menjadi pemerintah bukan berarti berkuasa, tapi membangun trust.
Dantas artinya jangan membentuk suatu opini-opini atas kebijakan yang dibuat.
Yang itu tidak melalui sebuah proses yang seperti seharusnya dan diketahui bersama.
Bang Ali gimana kalau sudah terlanjur begini, bagaimana pembahasannya akan mundur?
Tidak mungkin ya.
Pasti akan berlanjut terus begitu.
Penjelasan seperti apa sih secara spesifik yang ingin diketahui, yang ingin diminta?
Iya, itu yang saya katakan tadi.
Ini kan perbedaan pandangan ya.
Ketika ini disegel, lalu kalau pemerintah DKI kan ada penyegel.
Kenapa disegel? Karena tidak sesuai dengan ketentuan.
Lalu mengajukanlah ke pengadilan dan sebagainya.
Itu kan argumentasinya bayar denda dan sebagainya prosesnya.

Termasuk soal denda juga nggak disampaikan.
Kan ada komisi yang terkait.
Dendanya besar loh bang untuk yang kemarin sudah disegel ya.
Itu dia makanya saya bilang, makanya semua kan kalau kita tanya teman-teman kan loh, mereka nggak mengikuti situasi itu, tiba-tiba muncul IMB.
Dan dewan mempertanyakan itu mudah sebenarnya.
Supaya nggak terjadi konflik di opini di masyarakat, perdebatan.
Datangi DPRD atau jelaskan kepada DPRD.
Atau mungkin nanti mungkin juga DPRD akan mengundang.
Jelaskan saja lembaga, bukan Pak Aniesnya.
Kan ada lembaga teknisnya yang ngurus itu.
Jadi lembaga teknisnya inilah, dinas teknis ini.
Yang menjelaskan kenapa IMB ini terbit.
Begitu kan? Apa dasarnya, apa payung hukumnya gitu loh.
Sehingga tidak debatable.
Satu berpikir harus didukung oleh peraturan daerah.
Apa pun ceritanya, reklamasi memang.
Terus saya setuju kalau memang bicara soal IMB.
Dengan reklamasi harus terpisah.
Reklamasi yang memang akan direncanakan itu.
Udah tegas tidak bisa dilanjutkan kembali.
Tetapi yang dibicarakan sekarang.
Ini adalah bangunan di atas tanah hasil reklamasi.
Yang sudah jadi, gitu kan.
Yang memang tanah hasil reklamasinya itu sendiri pun.
Belum didukung oleh peraturan daerah.
Sehingga untuk apa tanah itu?
Kan di dalam RDTR ini harus jelas, ya kan?
Banyak sekali PR DPRD ya.
Gubernur apa pemerintah dengan rakyat atau wakil rakyat ngobrol.
Sudah ada pembicaraan di awal begitu.
Kapan kemudian akan mengundang.
Cuman yang sempat blow up masyarakat kan.
Jadi rame jadi media kan.
Seharusnya Pak Gubernur begitu tahu ini kayak gini.
Jangan nunggu dipanggil DPRD.
Jangan departemen teknisnya.
Kan sama-sama kita orang Indonesia.
Ini harusnya Pak Gubernur melakukan.
Courtesy kepada DPRD.
DPRD ini bagaimana juga wakil rakyat loh.
dan pemerintahan dki
Pemprov DKI Jakarta.
Jangan sampai orang lain tahu dulu.
Urusan rumah tangga ya.
Kalau menurut saya.
Biasanya kalau kayak gitu ada yang ditutupi dari suami gitu.
Apa ini tanya-tanyanya begitu ya?
Jadi yang paling penting kalau menurut saya.
Pak Gubernur kalau perlu utuk utuk utuk utuk pergi ketemu dengan ketua DPRD.
Ngopi bersama bicara.
Itu pembicaraan yang sangat human gitu loh.
Lho, Pak Anies kan orang yang human.
Kenapa sering kehilangan yang itu?
Kita jadi kehilangan dia juga.
Menurut Mas Rian, apa poin yang penting disampaikan nanti?
Yang paling penting, yang paling utama.
Pertama bilang sama ketua DPRD.
Pak Ketua Dewan.
Saya tuh punya masalah gini loh.
Saya tuh mungkin agak kejauhan gini.
Jadi berbicara bagaimana baiknya, kenapa?
Walaupun telat ya sebenarnya.
Semua hal bisa selesai asal.
Tidak dengan cara selingkuh.
Komunikasi kalau pakai selingkuh.
Nggak masalah, itu jadi masalah besar.
Contohnya, solusinya ya.
Nomor satu adalah.
Itu reklamasi masih freeze.
Setelah di freeze.
Setelah kami dialog dengan DPRD.
Ternyata DPRD punya ide baik.
Pak Anies mengangkat DPRD kan?
Yang DPRD itu bijaksana dan teamwork.
Setelah freeze apa?
Baik, kalau gitu saya perintahkan kepada Bappeda.
Untuk speed up itu dalam waktu 3 bulan selesai.
Dan perda selesai.
Ketika 3 bulan selesai.
Udahlah tunggu 4 bulan selesai.
Pengembang juga tahan 4 bulan itu nggak lama kok.
Jadi kalau kita lihat ini bukan masalah besar.
Hanya kita itu mikir mau bikin susah aja.
Maka saya sudah katakan.
Setiap masalah dibikin rumit.
Pasti ada sesuatu di dalamnya.
Jadi solusinya apa?
Kemudian saling mendukung.
Jangan bilang, kamu nggak tahu, kamu nggak tahu.
Udahlah, jangan salah-salahan saja.
Kalau kemudian kepentingan publik yang dikedepankan bagaimana?
Begini, kepentingan publik itu relatif. Oke.
Pak Gubernur juga tahu.
Pak DPD juga tahu.
Yang jadi masalah kan kita pura-pura nggak tahu saja.
Pura-pura nggak tahu.
Contohnya kepentingan publik nomor satu adalah apa?
Kita perlu lahan baru kata untuk itu.
Tapi ada caranya.
Jadi publik itu nggak rewel kok.
Pasal apa? Jangan bikin curiga. Jadi.
Asal pemerintahnya nggak pelintat-pelintut gitu.
Itu terlalu berat, terlalu berat. Terlalu berat. Oke.
Jangan kita mempunyai pemerintahan yang bikin kecurigaan.
Masyarakat kita tuh nerimo.
Orang Jakarta tuh terima.
Tapi yang penting itu prosesnya baik.
Diomongkan, oke, kalau gubernur kita kerap nggak grogi gitu ya, oke.
Yang suka mengkritik itu, dipanggil aja.
Daripada kita kritik media seperti CNN.
Ketemu aja di situ, bagaimana?
Dan kalau kita kritik di situ kan itu yang namanya first information dapat dulu.
Risk management dibuat dengan DPRD.
Dan jangan khawatir.
Kita semua berjuang untuk kebaikan.
Juga gubernur, ya negara.
Ditunggu nih Bang Ali.
Terakhir Bang Ali, apa yang akan disampaikan?
Besok fraksi Golkar akan mengundang seluruh anggotanya untuk salah satunya membicarakan persoalan ini.
Sehingga kita bisa lebih jelas ya.
Ke mana arahnya untuk kita bisa pahami ini.
Enggak, belum sampai ke sana.
Urusan internal fraksi.
Belum bicara soal.
Yang penting itu saran.
Saran kami ya.
Bahwa ini dibukalah.
Komunikasi yang intens gitu berkaitan dengan ini.
Walaupun sekarang dengar-dengar ada dorongan untuk bikin pansus, itu belum.
Belum sampai ke sana?
Oh, belum lah.
Ya nggak perlu lah ya kalau memang ini bisa dibicarakan.
Dijelaskan apa versinya pemerintah DKI.
Apa versinya atau pandangannya daripada DPRD DKI ini kan clear.
Di mana titik temunya antara ini ada pergub nih, ada peraturan daerah, di mana?
Soal bicara soal legalitas hukum.
Nanti ada ketemu nih.
Kayak lagi musuhan aja gitu ya.
Maksudnya sebenarnya ngopi bareng selesai ya.
Sembari kita juga pantau ya, Mas Rian.
Bagaimana kemudian hasil dari ngopi barengnya ini.
Apakah kita juga nanti diajak kopi bareng gitu ya Bang?
Oh begitu ya.
Ya, kita akan nanti sama-sama lihat bagaimana ending dari persoalan ini.
dan terima kasih sian indonesia prime news akan segera kembali dengan ini ya bang
Dengan informasi lainnya sesaat lagi.